Lu dateng lu gas, aduh.
Ini ban gua kempes.
Aduh, gue pusing banget dah.
Tadi ada cowok nolongin gua.
Tapi dia bilang kagak bisa dibetulin.
Gue kudu beli bannya dia, ban bekas.
Harganya 500 ribu.
Kan mahal banget ya.
Jangan mau, Pok.
Ban serep kan ada.
Supaya kita jangan ketemu lagi ya.
Gue gak mau gara-gara ini.
Raya sama Dhani malah jadi kesel sama gue.
Dan sekali lagi makasih Bel.
Setiap kebaikan lo yang udah lo kasih ke gue.
Sekali lagi gue minta maaf ya, Bel. Bye. Duh, ini mobil gue kenapa nih? Udah kayak berasa jalan di atas air aja. Ah. Lah, lah.
Mampus dah gua.
Sepertinya bannya kempes ya, Bu.
Bannya udah hancur, Bu.
Ban di rumah.
Ban bekas, tapi masih bagus.
Berapa duit harganya?
Murah, Bu, cuma 500 ribu. Hah?
Ketimbang ban bekas aja 500 ribu.
Gila lu, sadis banget ngasih harga ke gue ya.
Ya udah, kalau ibu mau nginep di sini terserah.
Kira-kira dong lu, katanya lu mau nolong.
Tapi malah nyekek lu.
Gile lu jadi orang.
Bu, siapa yang mau nolong, Bu?
Kita ini berdua mau bisnis.
Gogah gua mah.
Kira-kira nih orang.
Dasar rese lu.
Mau ngambil kesempatan dalam kesempitan aja.
Gue mau minta tolong siapa ya?
Dead, udah dipencit, paeh. Udah jangan.
Dipikirin, sok atuh. Aduh, tuh mulai.
Aduh, mata mami nanti ikut-ikutan nangis. Iya, Mam. Kayaknya kesempatan aku buat dapetin Mondi tuh semakin susah.
Katanya Dhani abis mukulin dia.
Jadi kesempatan aku buat dapetin Mondi tuh udah bener-bener gak ada.
Digebukin sama si Dhani.
Syukurin biar bengep eta muka.
Blebeb pisan eta beungeut.
Sini bejendol, sini bejendol, benjal benjol sia.
Ya syukurin aja.
Siga anu kasep, paling kasep aja di dunia.
Banyak anu kasep.
Muka-muka kayak si Mondi di Tanah Abang mah banyak.
Lebar nu keri-keri gitu nu.
Keri-keri tukang-tukang yang keri-keri bahan-bahan.
Banyak di pasar Cipulir oge.
Banyak yang cakep mah, ganteng mah banyak.
Tapi bukannya mami suka ya sama Mondi?
Bella, ya, kamu teh harus tahu.
Mau seganteng apa pun eta jelema.
Mau sekaya apa pun kata orangnya.
Tapi kalau sudah bikin budak mami anu geulis kieu, crying crying game kieu.
Tidak ada apa-apa di mata mama.
Tidak ada artinya.
Cemen kalau kata orang-orang sekarang mah.
Gak ada artinya.
Thanks, wow.
Aduh, mani so sweet pisan geuning.
Udah, you and me together ya.
Atuh udah.
Kalau borongan tiap hari kayak begini aja deh.
Itu kan emaknya si Ian.
Ngapain dia berdiri di situ?
Nah, gue pinggirin dulu dah.
Tolong siapa ya?
Sepi amat kagak ada orang ya.
Gimana ceritanya gue mau pulang?
Lu dateng lu gas.
Aduh, gue lagi apes gas hari ini.
Ini ban gua kempes.
Aduh, gue pusing banget dah.
Tadi ada cowok nolongin gua.
Tapi dia bilang kagak bisa dibetulin.
Gue kudu beli bannya dia, ban bekas.
Harganya 500 ribu.
Kan mahal banget ya.
Jangan mau, Pok.
Ban serep kan ada.
Tapi dia bilang kagak bisa dipakai.
Coba lihat ban serepnya di belakang deh.
Ban serep masih bagus, Pok.
Nih, Mpok ban mobilnya lagi dikerjain nih.
Saya yakin dikerjain kena ranjau paku.
Tuh orang bagaimana ya? Ngerjain gue sembarangan lagi.
Udah deh, Gas.
Tolong lu betulin dah ban gua.
Mpok sabar aja ya, santai aja.
Biar ban mobilnya saya ganti beban serep ya.
Masih mendingan Bagas daripada Deddy.
Bapaknya si Dado itu badannya keker, hatinya baik lagi.
Sampai keringetan gitu.
Makasih, Pok ya.
Ini tinggal saya kencengin aja nih.
Ini orangnya.
Bantuin orang nggak dikenal.
Ban bekas lagi.
Nolongin orang gak dikenal.
Lu kurang ajar ya.
Pada ngerjain orang tua lo ya.
Jagoan nih orang.
Ini daerah kekuasaan gua, tau nggak?
Gua kagak peduli. Hah?
Selama kejahatan ada di depan mata gua.
Hah? Kurang ajar lu pada ya.
Cerita dong, kok diem aja tadi di kantor gimana?
Adriana pikir Adriana gak perlu ngebujuk-ngebujuk.
Manas-manasin Be, bikin Mas B itu cemburu sama Adriana.
Adriana udah capek, Adriana udah lelah.
Dan mama tahu Adriana.
Sampai jumpa.